Kami menerima informasi kecelakaan antara truk dan mikrobus terjadi di Tol Semarang Batang.
Tepatnya di kilometer 375 Kecamatan Gringsing, Jawa Tengah.
Di mana 7 orang tewas dalam peristiwa ini.
Kecelakaan terjadi sekitar pukul 7.27 pagi waktu Indonesia Barat.
Kecelakaan berawal ketika mikrobus Toyota Hiace berjalan di lajur kanan dari arah Jakarta ke Semarang.
Mobil kemudian oleng ke lajur kiri dan menabrak bagian belakang kanan truk trailer.
Hingga kini identitas korban masih dalam pendataan.
Baik korban tewas maupun terluka kini sudah dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Dugaan sementara, sopir mikrobus mengantuk saat mengendarai kendaraannya.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kita sudah bergabung dengan jurnalis Transmedia,
Bernardi di Batang, Jawa Tengah.
Roby, Anda bisa mendengar suara kami?
Roby, bisa Anda gambarkan seperti apa kondisi kecelakaan di tol saat ini?
Saat ini saya berada di lokasi kejadian.
Tepatnya di KM 375 plus 400.
Yang saat tadi pagi pukul 7.25 terjadi kecelakaan lalu lintas.
Untuk lokasi kejadian sendiri.
Toyota HIC itu sekarang sudah nggak ada di lokasi.
Mungkin sudah dievakuasi.
Dan untuk jalur tol sendiri saat ini terpantau normal.
Tidak ada terpengaruh dengan adanya kejadian kecelakaan ini.
Untuk sementara korban langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Islam Weleri.
Dan jumlah korban sendiri.
Menurut Kabid Humas Polda Jateng.
Ada 7 orang meninggal dunia dan 6 orang menderita luka-luka.
Baik, lalu apakah korban yang meninggal dunia ini sudah dibawa ke rumah sakit?
Dan bagaimana dengan kondisi korban yang terluka sejauh ini?
Menurut informasi yang Anda dapatkan?
Dari informasi yang kita terima untuk saat ini.
Untuk korban luka-luka masih berada di rumah sakit.
Masih dalam penanganan IGD Rumah Sakit Islam Welayri Kendal.
Sedangkan untuk korban yang meninggal.
Kita belum menerima informasi secara pasti apakah pihak keluarga.
Korban membawa jenazah ke kampung halaman atau.
Di mana kita masih belum ada kepastian dari kabar itu.
Ya, lalu untuk proses evakuasinya sendiri, Robi,
Apakah kedua kendaraan yang terlibat kecelakaan ini sudah selesai dievakuasi?
Dan bagaimana kondisi kendaraan saat proses evakuasi berlangsung?
Ya, perlu diketahui untuk kondisi kendaraan sendiri.
Sampai terlempar sekitar 6 sampai 7 meter dari badan tol ya ke arah parit-parit.
Yang Toyota minibus itu.
Sedangkan untuk truk trailernya sendiri saat ini masih berada di lokasi.
Dan masih dijaga sama petugas tol.
Pengemudinya juga masih dimintai konfirmasi sama petugas.
Dan saat evakuasi pun tidak terjadi.
Di antrian yang membuat jalur tol Batang Semarang sempat terhenti.
Ya, untuk proses evakuasinya sendiri, Robi, ada berapa jumlah personil yang diterjunkan?
Untuk proses evakuasi tadi tampak terlihat dari Dirlantas Polda Jateng.
Juga ada PJR, juga ada Satlantas Polres Batang, dan juga patroli Jalan Raya.
Kalau untuk jumlahnya sendiri sekitar ada belasan ya, Pak.
Termasuk juga untuk Badan SAR Nasional ini juga tampak dari Sarnas Jateng.
Baik, lalu apakah ada kendala dalam proses evakuasi tadi, Robi?
Kendala tampaknya tidak ada, soalnya lancar.
Dan semua bangkai kendaraan Toyota Hiace juga sudah terevakuasi.
Sedangkan yang lainnya nampaknya sudah bersih dari lokasi kejadian.
Ya, baik. Terima kasih Roby Bernardi, jurnalis Transmedia atas laporan langsung Anda.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate informasi terkini dari lokasi kejadian.
Selamat bertugas kembali.